Pandemi COVID-19 memang berdampak pada semua industri.
Namun, kemampuan beradaptasi yang baik membuat industri fashion justru semakin berkembang.
Terbukti salah satu brand fashion tanah air dengan founder yang berasal dari Ranah Minang.
Hadir dengan produk berkualitas dan mampu bersaing dengan brand-brand ternama lainnya.
Fashion busana muslim saat ini sangat diminati oleh kaum perempuan di Indonesia.
Para desainer pun berpacu dalam menciptakan kreasi busana gamis, termasuk brand-brand lokal.
Salah satu desainer dan produsen yang ikut dalam memenuhi kebutuhan fashion muslim adalah MDLY.
Merupakan desainer Minang yang mampu menembus pasar Asia Tenggara dengan brand muslim lokal.
MDLY ada sejak tahun
2018 lalu yang menciptakan desain busana muslim bagi perempuan.
Mulai dari kerudung, baju gamis, celana, rok, kemeja, blus, tunik, dan juga berbagai koleksi mukena.
Meskipun pandemi COVID-19 mempengaruhi banyak aspek kehidupan.
MDLY terus berkembang dengan pesat, menghasilkan karya-karya yang luar biasa.
Termasuk koleksi It Series 2023 yang diabadikan langsung di tiga negara.
Yaitu Perancis, Swiss, dan Spanyol.
Koleksi yang telah diabadikan itu kemudian ditampilkan dalam sebuah event bertajuk Marvella Fashion Show 2021.
Di kota Bukit Tinggi, Sumatera Barat akhir pekan lalu.
Karena Bukittinggi itu merupakan lokasi yang strategis untuk para reseller.
Dan itu dekat ke beberapa daerah lain seperti Jambi, Pekanbaru, Medan, Sidimpuan, Aceh.
Jadi ini lokasi yang strategis.
Dan kebetulan.
Saya lahir dan dibesarkan di Sumatera Barat.
Jadi ini merupakan kebermanfaatan MDLY untuk tanah kelahiran.
Perkembangan dan pencapaian luar biasa MDLY juga didukung oleh antusiasme para reseller yang luar biasa.
Kehadiran reseller membantu MDLY untuk menyebarluaskan produknya ke seluruh penjuru negeri.
Sebagai apresiasi kepada reseller,
MDLY memberikan penghargaan khusus.
Khusus dan door prize yang diserahkan bersama dengan Marvella Fashion Show.
Semenjak MDL ini ada kalau nggak salah.
2018 kalau nggak salah.
Alhamdulillah selama ini tidak ada yang mengecewakan.
Sesuai dengan budget pasar kita. Gitu.
Ada yang harga merakyat.
Ada yang kelas menengah ke atas gitu.
Peminatnya karena kita pasar kita banyak.
Jadi ada yang minta harga yang standar.
Ada harga yang lumayan gitu.
Produk-produk MDLY yang berkualitas.
Bak produk desainer ternama.
Namun hadir dengan harga terjangkau.
Tentu saja menarik respon bagus dari pecinta fashion.
Produk-produk MDLY kece-kece banget.
Hari ini juga yang aku pakai juga produk MDLY.
Bahannya tuh bagus banget.
Desainnya juga eksklusif.
Dengan harga yang affordable.
Kita udah dapet kualitas kayak brand.
Pertama, mengucapkan selamat dan sukses.
Dan bangga sebagai Ketua Dekranas.
Karena salah seorang anak muda hebat di Kota Payakumbuh.
Bisa melahirkan brand yang besar.
Dan saya merasa bangga sekali.
Mudah-mudahan ini bisa menginspirasi.
Untuk pelaku UMKM yang ada di Kota Payakumbuh.
Terutama pelaku kreasi fashion.
Marvella sendiri berasal dari bahasa Prancis.
Yang berarti keajaiban dan sangat bagus.
Menjadi sebuah perayaan yang luar biasa.
Untuk merefleksikan perjalanan MDLY.
Yang penuh rahmat dan berkah dari Sang Pencipta.
Tak hanya totalitas sebagai event pertama di Sumatera Barat.
Para pengunjung, panitia, dan pengisi acara.
Juga dibuat terkesima.
Dengan berbagai koleksi yang ditampilkan.